Kalau saja kamu bukan anaknya Prabu Wijaya, Amira.
Saya pasti akan melakukan apa pun untuk menolong kamu.
Kenapa kamu harus jadi anak dari pembunuh itu?
Kenapa bapak kamu harus jahat itu? Tadi ibunya.
Amira bilang tempat kerja ayahnya di
Sekitar sini. Di daerah ini. Amira, Ibu minta maaf ya, Nak. Ibu ngerasa ibu nggak berguna.
Ibu gak bisa ngelindungin kamu.
Sampai orang jahat itu bisa melukai kamu, nak.
Ibu janji, Amira.
Ibu akan terus melindungi kamu.
Dan gak ada satu orang pun yang bisa melukai kamu, nak.
Kamu yang kuat ya, Amira.
Kamu yang kuat ya, Nak.
aku mau berjalan
Aku
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
Aku.
kalau gue asik gue juga asik
Mas percaya.
Kalau Amira.
aku mau berjalan
aku mau berjalan
Sakit. Lihat.
Kondisinya, Mas.
Fisik, hatinya juga pasti sakit, Mas.
Karena ketakutan memikirkan nasib.
Ibunya yang Mas mau laporin ke polisi. Coba Mas.
Bayangin kalau Zahira anak kita.
aku positif hati aku juga
Serupa sama Amira. Harus menerima penderitaan yang seharusnya nggak dia alami.
Jangan pernah kamu bawa-bawa Zahira dalam masalah ini, Aini.
Amira dan Zahira jauh berbeda.
Lagi pula mereka dulu yang memulai permusuhan dengan saya.
Kamu gak sadar ini?
Dia tidak perlu dikasihani.
Kamu tidak usah pedulikan dia.
Menolong saya? Kenapa dia masih
Saya. Rasanya nggak masuk akal kalau dia melakukan.
Tidak bisa berhenti memikirkan itu.
Semua. Dan perasaan apa ini?
Kenapa hati saya terasa ada yang aneh?
Tiap kali memikirkan gadis.
Tidak, saya tidak boleh jadi lemah begini.
Saya tetap benci sama gadis itu.
Dokter. Pak Prabu, tolong jangan dulu banyak bergerak, Pak.
Saya mau pulang sekarang juga, Dok.
Saya mohon jangan dulu, Pak.
Saya mohon Bapak istirahat dulu.
Dokter tidak perlu mengatur saya.
Saya sendiri yang bisa merasakan kondisi tubuh saya seperti apa.
Pokoknya saya mau pulang malam ini juga.
Oke, oke, oke. Oke, Pak Prabu tenang dulu.
Saya akan bicarakan dulu dengan tim.
Mau panggil-panggil pura-pura nggak tahu lagi.
Karena aku nggak mau ada urusan lagi sama mama.
Rizky, kamu jangan kurang ajar ya.
Mama ini orang tua kandung kamu.
Ma, aku kurang ajar ada sebabnya kan?
Perlu aku kasih tahu lagi?
Kenapa aku kurang ajar kayak gini?
Mama nggak mau tahu, Ki.
Pokoknya sekarang Mama nggak mau berdebat lagi sama kamu.
Dan kita pulang sekarang.
Emang di rumah ada papa?
Papa kamu nggak mungkin pulang ke rumah, Rizky.
Terus mama mau ngasih tauin aku, papa ada di mana?
Enggak juga kan, Ma?
Jadi buat apa aku pulang?
Akhirnya Papa bisa menemukan kamu juga.
Kamu kenapa kabur dari rumah?
Kamu ada masalah sama mama.
Kalau memang ada, kan bisa diselesaikan secara baik-baik.
Mungkin ini saatnya aku harus kasih tahu dia yang sebenarnya.
Kalau ternyata dia bukan ayahnya Amira gimana?
Yang ada semuanya malah berantakan.
Aku harus selidikin semuanya dulu.
Aku harus ajak papa ke suatu tempat ya.
Sebaiknya kamu pulang, istirahat.
Kamu lelah sekali.
Biar saja saya di sini.
Mas Wisnu aja yang pulang.
Lagian kan Amira juga belum sadar, Mas.
Nanti kalau dia sadar, orang yang pertama kali dia lihat itu saya.
Ibu, ini rincian atas nama.
Segera diselesaikan ya.
Suster, biayanya sebanyak
Ini? Apa nggak salah, Sus? Kalau ibu kurang yakin,
Ibu bisa cek ke bagian administrasinya, Ibu.
Tolong kasih saya waktu, Sus.
Tolong saya kasih waktu untuk melunasinya ya, Sus.
Ya, kalau bisa jangan terlalu lama ya, Ibu.
Nanti anak ibu nggak bisa keluar dari sini.
Saya janji akan melunasinya.
Kamu gak usah khawatir, Nak.
Ibu akan melunasinya semua dengan cara apa pun.
Yang penting kamu harus sembuh.
Kamu harus kuat ya, Amira.
Pokoknya semua ini tanggung jawab ibu.
Kalau saja kamu bukan anaknya Prabu Wijaya, Amira.
Saya pasti akan melakukan apa pun untuk menolong kamu.
Kenapa kamu harus jadi anak dari pembunuh itu?
Kenapa bapak kamu harus sejahat itu?
Tadi ibunya Amira bilang.
Tempat kerja ayahnya di sekitar sini.
Di daerah ini.
Proyek pembangunan cuman ini.
Kita ngapain ke sini?
Kalau memang dia ayahnya Amira.
Mudah-mudahan dia bisa ingat sesuatu di tempat sini.
Yang penanggung jawab di proyek ini.
Orangnya masih ada nggak ya, Bu?
Oh, ini orangnya.
Pak, Bapak mandornya, Pak?
Saya nggak kenal.
Kali malah.
Sampai jumpa.